Desakan untuk membentuk tim gabungan pencari fakta atau TGPF kerusuhan Mei mendapat respon dari Presiden Joko Widodo.
Presiden mengatakan masih menunggu kepolisian menyelesaikan penyelidikan.
Kasus korban meninggal di lokasi kerusuhan yang terjadi 22 Mei lalu.
Ini disampaikan Presiden seusai meninjau proyek rehabilitasi dan peningkatan Waduk Muara Nusa II di Denpasar Jumat sore.
Berikan waktu terlebih dahulu pada polisi untuk menyelesaikan yang kasus pembunuhannya.
Kemudian ini juga sudah berjalan, paralel juga nanti kasus yang berkaitan dengan meninggalnya yang ada di lokasi-lokasi kerusuhan.
Dua-duanya berjalan paralel.